Kamu tahu nggak? Dia tuh cuma cinta sama Dewi. Dan untuk hal ini aku masih punya
Harga diri. Lagi pula aku gak pernah cinta sama dia. Kalau sama saya cinta nggak, Non? Hah? Enggak. Ngomong apa kamu? Enggak, saya nggak mau ngomong apa-apa.

Gustaf pasti sedih, Non. Apalagi Lara, Non.
Gak boleh, tau gak?
kamu selalu ada buat aku
Kamu selalu ada buat aku.
Sekarang kan Lara udah lahir.
Nonila emang nggak mau ngasih tahu ke bapaknya?
Saya ngasih tahu itu.
Biar Nonila tuh nggak nanggung semuanya sendirian.
Biar bagaimanapun juga beban tuh kalau ditanggung berdua lebih ringan, Non.
Kamu punya otak gak sih, Gustaf?
Terus kamu pikir setelah dia tahu apa? Dia mau tanggung jawab gitu?
Terus dia kasih aku uang.
Kamu tahu nggak?
Dia tuh cuma cinta sama Dewi.
Dan untuk hal ini aku masih punya harga diri.
Lagi pula aku gak pernah cinta sama dia.
Kalau sama saya cinta nggak, Non?
Si Dewi waktu itu juga hamil kan?
Dia pasti udah ngelahirin.
Tapi anak dia kira-kira laki-laki apa perempuan ya?
Kira-kira dia bahagia nggak ya?
Oh.
Gimana?
Tapi dia pasti bahagia.
Dia punya suami yang sangat mencintai dia.
Dia punya Andre.
Dia punya keluarga.
Dia punya uang.
Dia punya semuanya.
Ya pastilah bahagia.
Andai aja aku bisa jadi kayak Dewi.
Bunga melati kembang sepatu.
Tanti, aku bikinin teh untuk kamu.
Gulanya nggak terlalu banyak.
Jadi mungkin nggak terlalu manis.
Kamu yang bikin?
Aduh, enggak deh.
Biar saya bikin teh sendiri.
Nanti kamu racun lagi.
Kamu nuduh aku ngeracun kamu, Tanti?
Tapi setelah melihat apa yang udah kamu lakuin.
Bukan nggak mungkin kan?
Kamu juga bisa meracuni saya.
Ya, sekedar waspada aja.
Apa ini?
Ranti disiram sama Indi, Ma.
Tak tahu diri kamu.
Mama nggak usik kamu.
Tan.
Ya.
Ada apa sih, Mat?
Mana surat tanah kita yang di Rawamangun, Sat?
Surat tanah yang mana sih?
Perusahaan kita kan punya tanah di sana.
Mama mau jual malam ini juga, kita mau pindah.
Kita harus pindah dari sini, Sat.
Mama udah gak tahan lagi disiksa.
Dan dihina seperti ini, Sat.
Tenang dulu, Ma.
Mama tenang dulu.
Surat itu semuanya udah ditarik sama nenek.
Nenek udah merubah wasiatnya.
Semua warisan nenek dan surat tanah itu.
Sudah dialihkan ke Andre dan Sita.
Nama aku juga udah dicoret.
Itu udah keputusan nenek, Ma.
Kita harus terima.
Kita betul-betul nggak punya apa-apa lagi, Sat.
Kita udah miskin, Sat.
Yang terpenting adalah sekarang mama ada di sebelah aku.
Mama kan juga masih punya aku.
Kamu mau ke mana?
Aku juga nggak tahu, Nek.
Mendingan kita susulin aja ya, Nek.
Kamu yang bikin surat wasiat Ibu Widya yang baru, kan?
Iya kan? Jawab!
Ajar. Kenapa kamu coret nama anak saya dari daftar itu? Kenapa?
Tenang dulu, Bu.
Sebenarnya ada apa ya?
Tenang sembarangan, tenang, tenang, tenang.
Kamu tahu, Satria itu cucunya Ibu Widya.
Dia harusnya ada namanya dalam daftar warisan itu. Kenapa?
kenapa enggak kenapa kamu coret nama itu
Sekarang juga tulis nama Satria di sana. Sekarang.
Tapi Bu, tapi.
Kamu jangan bikin malu keluarga lagi.
Kamu paksa apa pun, Satria tidak akan mendapat apa-apa.
Mama tidak akan memberikan apa pun pada Satria.
Dia tidak berhak karena dia bukan cucu kandung Mama.
Cerita terukir dalam.
Menjadi sebuah dilema.